Kita.
Itu kan anak-anak.
Itu ada hantunya.
Ngejar anak-anak, Bu. Tunggu dulu.
Tunggu dulu. Gimana kalau kita
Gitu ya. Pasti ada yang lewat.
Enggak, Gigi, itu bukan sembarangan angin.
Aku tadi merasa.
Tadi hantunya nyebrang ke sebelah situ.
Jangan-jangan berarti dia ada di situ.
Kalau dia macok berarti Pak Rete duluan kan?
Jangan gitu dong.
Tapi gak ada apa-apa.
Itu di bawah.
Enggak, aman, aman semuanya. Aman terkendali.
Buka dong matanya.
Itu kok kain putihnya.
Bahannya sama ya.
Kayaknya sama sama yang dipakai.
Hantu yang tadi.
Itu kayaknya hantu cantik.
Bisa jadi sih.
Nyangkut waktu mau nangkep.
Jangan pergi dulu, Pak Rete.
Itu teh kan suaranya Rafa.
Rafa, karunya teh.
Mari kita berdoa buat Rafa.
Kenapa sih mesti ada adegan ini?
Aku juga takut.
Yang paling pinggir biasa suka dipacok duluan sama hantunya.
Itu dia tuh.
Itu kan anak-anak.
Ih, itu ada hantunya.
Ngejar anak-anak, Bu.
Hei, tunggu dulu.
Diam.
Kalau kita suntrungin pakai ginian aja.
Tiga.
Hah? Kok hantu bisa
Tolong sih dia. Yuk kita cek yuk. Ayo kita.
Waduh. Iya benar, Bu Endang.
Iya mah pasti lain hantu biasa ini teh.
Eh, tapi kok dia teriak-teriak Bang Tigor sih?
Waduh, si Bang Tigor terkenal.
Sampai ke dunia akhirat.
Aduh, kok dunia akhirat, Pak Rete? Itu hantu.
Ini berarti bukan hantu beneran.
Berarti ini mah jangan-jangan.
Barudak.
Nih, serem banget nih hantunya, Rafa takut banget.
Jangan takut Rafa, Rafa gak lihat.
Barusan hantunya Mami dorong.
Pakai steger langsung KO dia.
Kenapa bisa begininya?
Ya ini semua gara-gara Bang Tigor kan?
Udahlah, jangan rewel. Ya udah, kita pulang yuk. Ya udah, ayo.
Enak aja mau main pulang-pulang aja.
Kalian teh kudu jelasin dulu ini teh.
Hei, Bang Tigor.
Pak Rete logat Jawanya bagus banget.
Itu Manado.
Itu apa? Kok tega kali?
Kalau ditanya tuh jawab, mau ditambahin lagi.
Ampun, ampun, ampun, ampun. Ini salah Bang Tigor nih.
Bang Tigor kan jadi kayak gini gimana dong? Iya.
Jadi begini ceritanya.
Otomatis bengkel gue jadi sepi juga.
Bengkok begini stangnya.
Nggak tahu bang, pas lewat terowongan itu jatuh.
Dek, makanya kau tuh jangan bawa motor kalau lagi ngantuk.
Ngantuk sih enggak, makan seger.
Gak tahu kenapa pas lewat ke terowongan itu langsung jatuh.
Bisa begitu ya?
Jadi aku harus pakai baju warna putih ini, Bang?
Terus aku nakut-nakutin orang yang lewat di terowongan.
Ya biar kaget lah.
Jadi banyak kecelakaan.
Kalau udah kecelakaan, motor-motor itu kan dibawa ke sini.
Otomatis rame lah bengkel abang kau ini. Ya.
Terus aku harus jadi setan yang jelek gitu.
Gak mau ah, Bang.
Aku maunya jadi setan cantik.
Ya udah terserah kau lah.
Mau jelek kek, mau cantik kek, yang penting tugas kau itu.
Takut-takut itu orang, paham ya?
Ya, paham Bang.
Tapi yang penting honornya di depan, Bang.
Alamak, punya adik satu ini matre juga.
Kerja belum gua udah minta duit.

supaya aku bisa diajak
dia pasti ibu
buat apa sih paham
Sih? Hei, hei. Hah?

Itu cuma emosi biasa.
Kalau ini udah super emosi pisan.
Kau ini sudah mencari uang dengan cara tidak halal.
Kau merugikan semua orang.
Jiga Metro Mini wae di Pak RT teh.
Cara seperti ini tidak bisa dimaafkan begitu saja.
Betul, Pak Rete.
Bagaimana kalau mereka harus dikasih hukuman yang setimpal?
Baik para warga sini berkumpul.
Bapak-bapak, ibu-ibu.
Ada pengumuman para warga.
Pak Rete punya pengumuman.
Saya selaku RT dan jenderal di kampung sini.
Yang punya motor dan punya mobil dekil dan rusak.
Saya akan berikan servis gratis di bengkelnya.
Saya nggak punya mobil, Pak Rete beliin dulu atuh.
Ya beli dulu aja sendiri ya.
Berarti saya bisa cuci mobil dong.
Semprul, emangnya kamu tuh punya mobil?
Di mana nih Pak RT bengkelnya?
Di bengkelnya Bang Tigor.
Karena Bang Tigor itu sudah membuat kacau di terowongan sedekat sini.
Jadi dia harus bertanggung jawab atas semua ini.
Dan Cici juga harus bertanggung jawab.
Kamu tugasnya mencuci mobil dan juga motor para langganan secara gratis.
Alamak, jangan rugi bandarnya aku inilah.
Tuh kan ini semua gara-gara Bang Tigor.
Aku juga gak mau nyuciin motor orang-orang.
Ih, Bang Tigor, aku jadi nggak cantik lagi.